Ini teh kalau tidak salah saya pernah dengar juga hadis Nabi yang berbunyi seperti itu.
Ya Neng, jangan banyak pikiran, udah ya makan yang banyak. Udah jangan dipikirin itu si.
Kemot, ngapain mikirin orang tidak penting sedunia. Kalau gitu.
Saya sebenarnya sudah punya pacar, Bu. Saya sudah punya pasangan. Jadi saya harap Ibu
Tidak terlalu dekat kepada saya karena tidak enak kalau sampai terlihat di muka umum gitu.
Pan itu baru pacaran. Itu mah kagak masalah kali.
Tapi Bu, saya udah dekat banget ini, Bu. Keluarga kita udah dekat. Bahkan kita dalam waktu dekat akan.
Menikah. Oh, enak aja, bentar lagi mau nikah. Iya, tapi kan belum nikah. Janur kuning belum ada. Yang namanya
Jodoh kan kita kagak tahu. Kita sampai ketemu di Kemang ya, Pak Dedi. Assalamualaikum. Tapi Bu.
Nyokap lu kekeh, Yan. Gimana nih? Aduh, kayaknya Megan ada saingan baru nih.
Iya, ini kan seharusnya persiapan buat kalian ikut lomba cocok itu. Ya.
Nanti deh habis pulang sekolah.
Tapi kan Boy, pihak sekolah udah ngasih dispensasi buat kamu. Tapi bagus itu. Ini contoh nih ya.
Nggak ngambil kesempatan dalam kesempitan. Iya toh? Toh.
Pak, tapi kan sekolahnya juga penting, Pak.
Iya Pak, apalagi sebentar lagi kan kita udah mau ujian. Jadi ya kalau bisa waktu belajar harus kita manfaatin sebaik-baiknya.
Bener banget tuh, Rek. Nggak kayak yang di ujung sono tuh. Tuh, sakit dikit aja pakai nggak masuk sekolah.
Padahal sakitnya cuman.
Kita harus awasi Reva supaya Reva nggak bisa ikut atau kita nggak kecolongan Reva itu mendaftarkan diri untuk ikut ajang cewek cowok oke, Mas.
Nggak kayak gitulah sayang, karena menurut Mas, Reva masih mengikuti semua permintaan Mas.
Ya semoga aja Mas, Reva nggak punya niat untuk ikut ajang itu karena kita kan udah melarang keras Reva untuk ikut ajang itu.
Tapi ya namanya manusia itu suka khilaf juga, Mas. Ya misalkan kalau dia udah punya keinginan, pengen banget ikut ajang cewek cowok oke itu.
Dan dia tidak bisa dapetin ya dia akan melakukan hal-hal yang ya mungkin diem-diem, daftar tanpa sepengetahuan, ngumpet-ngumpet di belakang.
Namanya kalau orang udah pengen banget sih akan melakukan segala hal cara supaya bisa mendapatkan itu kan, Mas.
Iya sayang, tapi kalau menurut Mas.
Udahlah, lebih baik kita percaya sama Reva daripada jadi beban pemikiran kamu, ya kan?
Kesel sama nih aki-aki, percaya banget sih sama Reva.
Gue gak rela lihat Boy sama Reva berpasangan dalam lomba itu. Atau di mana pun juga sekalian, gue gak akan rela.
Ah, siapa yang bisa gue suruh untuk ngawasin Reva ya?
Oh iya, gimana usaha Alex menjebak Boy? Mudah-mudahan berhasil deh.
Oke, sekarang semua orang bisa lihat berita di dunia maya.
Kalau Boy nabrak orang dan dia ngelariin diri.
Gimana perkembangannya? Kamu udah berhasil ngejebak Boy biar nggak bisa ikutan kontes.
Aduh, ngapain sih Alex pakai nelfon segala sih?
Kenapa nggak diangkat teleponnya?
Males mas, soalnya nomornya nggak dikenal.
Jangan telepon dulu, nanti aku telepon balik.
Oke, tapi kalau sempat, lihat di media online beritaoke.com.
Di sana ada berita yang aku buat tentang Boy.
Ada yang aneh sama Adriana.
Lagi ngapain sih dia?
Mas, lihat deh, Mas.
Boy masuk ke salah satu website berita gitu, Mas, nih isinya.
Kenapa? Apa yang terjadi? Coba tolong dibacain, apa isi beritanya?
Ini Mas, Boy melakukan tabrak lari, Mas.
Innalillah. Terus korbannya gimana?
Korbannya sih cuma luka luka aja, Mas.
Tapi aku heran deh sama Boy.
Boy itu kan katanya anak baik baik dan bertanggung jawab.
Tapi kok malah tabrak lari gini ya, Mas, ya?
Apa benar Boy tabrak lari?
Kalau sampai dimuat sama media online kayak gitu.
Kayaknya aku harus cari tahu.
Apa benar Boy melarikan diri?
Ya Allah, aku harus gimana ini?
Aku ngerasa gak tenang kalau belum jenguk Raya.
Gimana pun juga Raya pasti sakit gara-gara keputusin dia.
Tapi kalau aku jenguk dia dan ketemu sama Abah.
Abah pasti bakal marah banget sama aku.
Aku khawatir dia sakit parah, ya Allah.
Pak
Dokter, saya udah boleh.

Sudah boleh, tapi yang penting kamu harus menjaga pola makan kamu.
Dan jangan terlalu capek.
Beuh, bener pisan. Ini teh kalau tidak salah.
Saya pernah dengar juga hadis Nabi yang berbunyi seperti itu.
Ya Neng, jangan banyak pikiran. Udah ya, makan yang banyak.
Udah jangan dipikirin itu si Kemot.
Ngapain mikirin orang tidak penting sedunia?
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Mari. Oh iya, terima kasih, Dokter.
Neng, kalau urusan jodoh ya, pasrahkan saja sama Allah Subhanahu wa.
Lihat contohnya Om Dudung.
Sampai sekarang masalah jodoh mah pasrah.
Neng, nih, Om Dudung mah bukannya pasrah.
Tapi tidak mau berusaha, ya.
Makanya sampai sekarang kayak jombling.
Neng, jangan ikutin Om Dudung ya.
Neng harus berusaha dan minta ke Allah supaya dapat yang terbaik ya.
Doain Neng juga.
Ke batur urang euy. Eh, atau sih mah. Oh iya, Bah. Atuh beberes atuh ya. Kita kan mau pulang, mau pulang ini beberes. Oh, iya, Ini jangan lupa ini.
Bed covernya si Neng ini tuh jangan.
Saya urusin administrasi.

Neng ya.
pak itu main gua
sehat si neng ya
sehat semua lah
baik cek lu